Dan digitalisasi agar pertumbuhan ekonomi nasional semakin merekah.
Melalui Karya Kreatif Indonesia atau KKI,
Bank Indonesia menampilkan kreativitas UMKM binaan dengan produk terkurasi.
Yang mampu menembus pasar yang lebih luas lagi.
Dari level pusat hingga daerah.
Bank Indonesia terus berkolaborasi untuk pengembangan UMKM.
Salah satunya melalui kerjasama dengan Dewan Kerajinan Nasional.
Dalam bentuk kurasi, pendampingan, pengembangan produk, akses pasar, dan pembiayaan.
Akselerasi digitalisasi UMKM menjadi salah satu solusi.
Agar UMKM menjadi lebih produktif.
Dan tahan banting dalam menghadapi terpaan pandemi COVID-19.
Termasuk dengan menerapkan cara pembayaran digital yang praktis dan aman.
Melalui penggunaan QR Code Indonesian Standard atau QRIS.
KKI Virtual 2020 adalah komitmen Bank Indonesia.
Meningkatkan kontribusi UMKM menjadi sumber pertumbuhan ekonomi baru di era digital.
Karena Bank Indonesia ada di setiap makna Indonesia.